Diminum tehnya, Bu.
Iya, makasih, Bu.
Saya masuk dulu ke dalam.
Dicariin Aceng sama Dadang.
Nebak-nebak saja, Doi.
Baju seragamnya ya, Kum?
Maksud saya seragam PKK.
Boleh saya lihat ya, Kum?
Saya belum pernah lihat.
Kamu bilang bagus tapi kamu belum lihat.
Itu boleh kamu lihat.
Tapi plastiknya jangan dibukanya.
Udah belanja nggak ingat pulang kamu.
Jangan disobek, Ceng.
Ya kalau nggak mau kotor jangan dipakai atuh kum.
Jangan dibuka dari plastiknya.
Gak usah dibeli sekalian.
Ya kan bukannya bisa besok.
Baju seragamnya.
Buka seragamnya, bukan buka baju kamu.
Buka baju yang mana tuh, Kum?
Baju seragamnya, Doi.
Gimana mau dibuka, Kum? Dipakai juga belum.
Baju seragam ini jangan dibuka dari plastiknya, melehoy.
bapak telah menganggap saya
Tapi Bapak udah makan belum?
Bapak udah makan, kamu sudah makan?
Tadi Bapak minta maaf ya, tidak bisa jemput kamu.
Tapi tadi Febri pulangnya sama Om Dadang dan Debbie.
Ya sudah, Bapak taruh barangnya dulu.
Deninya masih di dalam.
Saya panggilin dulu ya, Bu.
Duduk atuh, Bu.
Iya, makasih, Bu.
Ada Bu Guru Yola di depan.
Kok Jennifer pulangnya cepet sih? Sakit?
Bu Guru Yola sekongkol sama wali kelasnya Jeniper, Ceng.
Mereka mau memisahkan saya sama Jennifer.
Semua orang teh baik sama kamu, Doi.
Kita semua bertujuan baik sama kamu dan Jennifer.
Nggak ada, Doi.
Gak ada satu orang pun yang bermaksud memisahkan kamu sama Jennifer.
Kita semua itu berniat untuk membuat kamu dan Jennifer tuh semakin dekat.
Semakin deket banget.
Kamu ngomongnya kepanjangan.
Kamu tahu aja kalau saya nggak paham yang diomongin Aceng.
Bu Yola kayaknya ya.
Mana nggak ada, Ceng.
Ah, kamu mah curang, Ceng.
Akum yang curang, Doi.
Itu uang seragam nggak dipakai buat jajan kan sama kamu?
Diminum tehnya, Bu.
Iya, makasih, Bu.
Saya masuk dulu ke dalam.
Denny gak senang ya Bu Guru Yola datang ke sini?
Seneng kok, Bu.
Kalau gitu senyum dong.
Waalaikumsalam, Kang Kusoy.
Kang Kusoy mau beli perabot?
Tidak, Mang Ocad.
Saya cuma ingin mengingatkan.
Kalau bisa datang ke ladangnya agak pagian besok.
Saya pengen menanam bibit di tanah yang ujung sana.
Sayang kalau tanahnya dibiarkan kosong.
Saya gak kuat bertani lagi.
Kayak udah tua.
Takutnya saya nggak kuat nyangkul.
Dari kecil saya biasa mikul.
Takutnya saya nggak kuat lagi.
Badan sakit semua.
saya akan mencari
Saya jalan dulu, Kang Kusoy.
Ya, silakan Mang Ocad.
Loh, kembaliannya mana?
Kembalian uang seragam.
Kamu ngasih uang seragamnya juga baru setengah.
Ini kamu yang naik taksi?
Keluarin, Kum. Keluarin, Kum.
Kalau begini saya bisa tekor jadi pengurus RW, Dang.
Kamu masih mending, Kum.
Cuma rugi uang seberapa?
Saya korban perasaan terus tiap hari.
Orang-orang gedor-gedor rumah saya.
Pak Dadang, Pak Dadang minta duit, Pak Dadang minta duit.
Saya suka bener ngeliat muka kamu.
Kalau lagi cemberut.